Bareng gue Rani.
Dan gua Ihsan Dalimunthe.
Oke, hari ini kita kedatangan tamu spesial lagi.
Iya, karena kebetulan bertepatan dengan
Ya, bulan Juni.
Jadi kita menghadirkan sosok.
Yang dianggap mampu menjadi.
Penerus pemikiran-pemikiran Bung Karno.
Tapi Ran, sebelum itu.
Kita nggak lupa Buat. ingetin.
Mungkin buat narasumber juga yang hadir di sini.
Program baru cnnindonesia.com.
Itu gampang caranya.
Jadi nanti tinggal masukin nama dan email.
Terus juga follow akun medsos.
Ada TikTok, ada Twitter.
Ada Facebook dan Instagram.
Oh, YouTube juga tentunya.
Jangan lupa ya di subscribe ya.
Cari aja CNN Indonesia.
Gitu. Pokoknya kalau mau cari-cari informasi yang berkualitas lah ya.
Yang tidak hoax gitu.
Karena memang sekarang pemilu makin dekat.
Jadi publik harus dihadirkan.
Informasi yang terpercaya.
Oke, sekarang kita langsung sapa aja.
Narasumber kita hari ini.
Bang Johan Budi.
Bagay sa
Senang sekali bisa hadir di sini.
Ini di tengah-tengah kesibukan Bang Johan ya.
Karena abis ini juga mau ada rapat kan.
Terus juga pernah.
Jubir KPK juga.
Jubir presiden juga.
Jadi biasa jadi juru bicara biasanya.
Hari ini juga bakal banyak bicara buka-bukaan nih.
dan sebelumnya rekam jujur bisa bisa juga ya

Itu yang bikin kita agak deg-degan.
Ada wartawan senior kan.
Nah, buat mencairkan itu kita kasih pertanyaan cepat dulu. Iya.
Ini pertanyaan cepat tanpa konteks, jadi Bang Johan langsung jawab aja.
Jubir Jokowi atau jubir KPK?
Puan Maharani atau Prananda?
Wartawan atau politikus?
Ternyata dia mau kembali jadi wartawan.
Anggota DPR atau kepala daerah?
Novel Baswedan atau Firly Bahuri?
Ini kayaknya jadi bahan omongan ya di Kuningan nanti nih.
Soal politik ya.
Bang Johan kan tahun lalu ya.
Kalau nggak salah tahun lalu tuh bersama.
Teman-teman di DPR itu membentuk.
Pada intinya mendukung Puan Maharani sebagai calon presiden gitu.
Nah, sebenarnya sekarang kan PDIP sudah.
Resmi ya mendukung Ganjar Pranowo.
Nah, sekarang Dewan Kolonel nih apa kabar ya, Bang?
Di awal-awal dulu.
Keputusan Bu Ketua Umum ya.
Menunjuk Pak Ganjar.
Sebagai calon presiden PDI.
Kami di fraksi.
PDI Perjuangan yang ada di DPR itu.
Memperkenalkan Mbak Puan Maharani.
Kira-kira Mbak Puan Maharani ini.
Kita ikut sosialisasikan ke daerah lah.
Kemudian ini sebenarnya apa?
Dewan Kolonel itu.
Jangan diasumsikan sebuah.
Yang definitif gitu.
Sehingga kalau ditanya.
Apa kabar Dewan Kolonel?
Ya Dewan Kolonel ya.
Masih ada yang.
Ya itu orang-orang itu gitu.
Juga enggak, ini bukan organisasi.
Ya, cuman begitu Bu.
Megawati Soekarno Putri waktu itu mengumumkan.
Maka seperti yang.
Waktu itu saya sampaikan juga.
Maka kita sebagai kader PDI Perjuangan tentu akan tegak lurus kepada.
Ketika itu kita ingin mensosialisasikan Mbak Puan Maharani di.
Terutama di dapil tentu saja.
Di dapil saya Jawa Timur 7.
Sekarang yang kita sosialisasikan tentu adalah.
Pak Ganjar Pranowo.
Kira-kira gitulah karena kita.
Sebagai kader tegak lurus kepada.
Ketua Umum PDI Perjuangan Ibu Megawati.
Tapi berarti loyalitas udah pasti ke.
Ganjar berarti Bang.
Tapi kan waktu itu Bang Trimet nih, salah satu anggota Dewan Kolonel bilang.
Coba mana tunjukin prestasi Ganjar gitu.
Apakah Dewan Kolonel udah ketemu nih?
Saya tidak mewakili.
Saya hadir di sini pasti kamu.
Nanya saya sebagai.
Saya Johan Budi SP.
Dari fraksi PDI Perjuangan gitu.
Di awal-awal sebelum.
Pak Ganjar ditunjuk oleh PDI Perjuangan, oleh Bu Megawati Soekarno Putri.
Kan sudah saya sampaikan.
Itu bisa di trace ya di apa.
Jejak digital itu nggak pernah.
Saya sampaikan bahwa.
Pak Ganjar itu adalah kader PDI Perjuangan.
Tapi kalau disuruh memilih favoritism saya.
Ke Mbak Puan.
Tapi saya ikut bangga juga waktu itu.
Sesama kader yang.
Waktu itu ya sebelum ada penunjukan itu.
Dan juga saya sampaikan bahwa.
Apa yang diputuskan oleh.
Ketua Umum PDI Perjuangan Bu Mega.
Siapa nanti yang akan ditunjuk.
Dan ini semua, saya kira semua.
Semua kader ya.
Baik yang di Dewan Kolonel.
Maupun yang di dewan oposisinya Dewan Kolonel gitu ya.
Itu pasti tegak lurus.
Bu Megawati Soekarno Putri.
Bu Puan nih. Berarti.
Ada isu yang ini Bang, yang.
Kedengaran juga sampai ke wartawan nih.
Bu Puan nggak jadi capres.
Tapi akhirnya nanti disiapin jadi ketua umum partai PDIP Perjuangan. Apakah itu?
Benar Bang atau gimana?
Banyak yang mungkin belum tahu ya.
Di PDI Perjuangan.
Di PDI Perjuangan yang.
Terlalu jauh ya dengan.
Namanya Bu Megawati Soekarno Putri sebagai ketum ya.
Sehingga informasi-informasi apalagi yang sifatnya itu.
Mendalam gitu, tentu saya tidak tahu.
Saya ketemu aja nggak pernah.
Bicara gitu ya.
Setelah saya jadi kader.
Dulu sebelum jadi kader malah pernah.
Bertatap muka gitu. Begitu jadi kader malah.
Hampir tidak pernah saya.
Bicara dengan Ibu.
Ketua umum kan jaraknya jauh.
Sekali ya. Sehingga.
Informasi-informasi itu lebih tepatnya menurut saya.
Ditanyakan kepada misalnya yang sekarang.
Kepada Sekjen PDI Perjuangan.
Mungkin kepada Mbak Puannya sendiri ya, atau kepada Bu Megawati Soekarno Putri, karena wartawan bisa.
Bertanya kepada siapa aja.
Kalau saya kader.
Jauh, jaraknya jauh sekali itu.
Kita kira Dewan Kolon ini berlanjut gitu. Jadi kan kemarin sempat capres. Nah, sekarang.
Kita dukung nih Bu Puan jadi ketum. Enggak.
Jadi saya tegaskan bahwa dulu Dewan Kolonel itu bukan organisasi.
Bukan kumpulan pendukung.
Mbak Puan yang menginginkan Mbak Puan itu.
Ya, yang bahasa kerennya.
Kira-kira itu dulu.
Tapi itu ada filter.
Kalau sudah diputuskan.
Ibu Ketua Umum Bu Megawati Soekarno Putri, tentu kita akan.
Tegak lurus gitu.
Cuman tegak lurusnya.
Seberapa tegaknya itu kita.
Tahu juga masing-masing orang bisa beda.
Kita perlu luruskan lagi nih, Bang.
Bang Johan bagian yang mana nih? Lurus yang tegak atau
Ya pokoknya kalau di tegak lurus ya apa di.
Penggaris itu kan gini, tegak lurus.
Ini kan tadi kalau sama Bu Mega katanya agak.
Jauh gitu ya secara komunikasi gitu. Tapi ini kan Bang Johan.
Pernah jadi jubir presiden gitu dan mungkin sekarang masih sering ngobrol sama.
Kira-kira Pak Jokowi ini sekarang situasi apa ya, suasana kebatinan gitu. Kira-kira lebih ke
Ganjar atau ke
Pak Prabowo, karena kan belakangan mereka.
Pak Jokowi itu sama dua-duanya kelihatan lumayan deket ya, makan malam gitu-gitu ketemuan.
Di dalam politik itu ada.
Pintu depan dan pintu belakang gitu kan istilahnya kan.
Kalau kita lihat.
Apa yang dilakukan oleh Pak.
Presiden Jokowi, baik kepada.
Pak Prabowo maupun kepada Pak.
Maka kita taunya adalah dari yang pintu depannya itu gitu.
Kalau pintu belakangnya kita nggak tahu.
Tidak ada orang yang.
Apa sebenarnya maksud?
Apalagi di dunia politik.
Di dunia politik itu kita menuju ke utara.
Itu belum tentu sebenarnya yang dimaksud adalah utara gitu.
Bisa juga dia sebenarnya agak ke.
Apa ke timur atau ke barat gitu, tapi dia lewatnya utara dulu.
Nah, ini yang tahu kan elit-elit.
Baik itu dalam konteks.
Apa di balik itu gitu.
Yang berkaitan dengan.
Bagaimana peta politik sebenarnya itu tentu.
Saya selalu menyebut di.
Kantor itu di.
Remah-remah rengginang gitu lah.
Jadi nggak tahu gitu.
Saya memang punya hubungan dengan.
Pak Presiden Jokowi.
Karena saya pernah jadi.
Presiden waktu itu ya.
Dewan Kolonel ini membuat.
Posisi saya sulit sebenarnya.
Padahal maksud saya itu tidak ini, tapi.
Hubungan saya yang dulu baik dengan seseorang ya yang apa.
Sebelum ini ya, sebelum.
Seolah ada jarak gitu ya.
Saya juga nggak tahu kenapa.
Bahkan dulu saya sering.
Sehingga dapat surat peringatan.
Puan Maharani, cucu Bung Karno, anaknya Presiden. Keturunan Soekarno,
Anaknya Bu Megawati Soekarno Putri yang juga ketua umum Partai PDI Perjuangan.
Itu dikasih surat peringatan, dianggap melanggar.
Sekjen waktu itu.
Nggak bisa terima di logika saya.
Saya mau cerita ini penting juga.
Apa definisi loyalitas kepada partai?
Saya loyal kepada partai.
Saya loyal kepada Megawati Soekarno Putri.
Bentuk loyal saya adalah saya rajin rapat, Pak.
Bersama PDI Perjuangan.
Yang punya kedudukan di.
Saya rajin ke.
Sesuai dengan perintah.
Ibu Ketua Umum.
Megawati Soekarno Putri.
Untuk selalu menyapa.
Saya sering ke dapil.
Bahkan tidak di dalam masa reses, kadang-kadang kalau ada bencana, ada apa.
Saya sering ke.
Saya tidak korupsi.
Sesuai dengan perintahnya.
Ibu Ketua Umum.
Definisi loyal itu harusnya menurut saya sebuah partai yang benar adalah.
Dia melaksanakan ideologi partai, melaksanakan.
Apa yang menjadi garisnya.
Partai tentu tidak meninggalkan.
Kalau kita di DPR ya prinsip prinsip sebagai.
Itu menurut saya.
Poinnya kan tinggi itu.
Kalau definisi ini loyal adalah itu.
Kalau definisi loyal yang lain ya saya nggak tahu dan saya nggak bisa kalau loyal yang lain.
Otokritik ini udah pernah disampaikan belum Bang di internal?
Ketua fraksi, ke sekretaris fraksi, Mas Utut, Mas Bambang Pacul.
Tapi ini kan di fraksi.
Sekali lagi saya hanya kader biasa.
Saya itu jadi apa saja, Iksan.
Melaksanakan pekerjaan itu dengan.
Benar gitu, dengan sungguh-sungguh.
Jadi masih belum terjawab ya berarti kenapa SP bisa keluar sementara.
Bang Johan udah loyal banget nih sama.
Sesuai dengan arah. Itu, Coba. Iya, betul.
Coba ditanya itu.
Kenapa saya dapat surat peringatan?
Yang cucunya Bung Karno.
Salahnya di mana dianggap melanggar ADART?
Yang mana yang dilanggar?
Belum terjawab tuh.
Akan terus dipimpin oleh Trah Soekarno atau mungkin nggak dipimpin oleh orang di luar?
Keturunan Soekarno gitu. Itu.
Menyuruh saya jadi paranormal.
Ngeramal ya. Saya bukan paranormal, saya tidak tahu. Oke. Mending saya.
Berarti masih belum.
Ini juga karena ada jarak tadi Ran, jadi belum tahu juga.
Karena kita juga sebenarnya tadi penasaran juga sama sikap Pak Jokowi, ternyata Bang Johan juga ada jarak juga ya setelah.
Jadi bukan cuma sama partai, tapi sama Pak Jokowi juga gitu.
Gara-gara Dewan Kolonel itu.
Kayak menjaga jarak gitu.
Saya juga nggak tahu.
Termasuk di lingkungan.
Di fraksi juga.
Saya merasa itu, tapi mungkin orang nggak merasa ya.
Dulu di lantai 7 itu yang.
Lu pernah ya fraksi itu sering.
Di sana. Begitu ada SP, ada itu sepi sekarang.
Cuman saya sama beberapa orang aja yang rajin ke situ.
Diskusi-diskusi tentang apa aja.
Mungkin karena tegak lurusnya dipertanyakan tadi Bang, bersayap tadi ya.
Ada yang mikir mungkin.
Ini masih tegak lurus nggak nih?
Gitu. Enggak semua kalau kader ditanya selalu tegak lurus kepada siapa pun.
Cuman tadi itu.
Mau yang dapat jabatan di partai maupun enggak, kalau ditanya ya tegak lurus gitu.
Cuman tegak lurusnya seberapa kan masing-masing orang bisa beda gitu.
Oke Bang, ini.
Nggak usah kita tinggalkan yang ramal-meramal.
Kita mau tahu tanggapan Bang.
SBY dan Megawati.
Apakah itu perlu gitu ataukah
Sebenarnya nggak perlu ya.
Politik yang ngalir aja gitu atau gimana nih Bang? Nih.
Ini sekali lagi.
Dari sudut pandang seorang kader yang jauh ya. Apa.
Menurut saya sebenarnya secara personal antara Pak SBY dengan.
Bu Mega itu.
Itu sudah selesai lah, tidak ada persoalan lagi.
Saya malah salut sama Mbak Puan.
Sekali lagi bukan karena.
Ini ya, bukan karena saya mendukung.
Tapi saya salut dengan dia yang kemudian.
Mencairkan persepsi publik.
Dengan pertemuan dia dengan.
Dia kemudian menyampaikan.
Yang adem lah.
Yang rukun gitu.
Untuk bangsa dan ini dia tidak bicara soal.
Kerjasama, tapi yang dibangun oleh Puan Maharani adalah itu tadi.
Ini bangsa besar tidak mungkin diselesaikan oleh.
Satu dua orang, apalagi tiga capres.
Sekarang gitu, tapi itu harus dibangun kerjasama.
Mari dipikirkan bersama-sama dengan cara itu tadi.
Bahasa yang digunakan Mbak Puan kan itu untuk.
Ke depan lah bangsa ini.
Dan itu disambut baik juga oleh.
Kalau di PDI Perjuangan itu semua.
Siapa yang bicara.
Kadang-kadang orang bicara mengatasnamakan Bu Mega.
Oh, itu masih diragukan juga sebenarnya.
Saya yang meragukan apa benar Bu Mega.
Seperti yang dia sampaikan.
Karena ada namanya.
Yang kita tidak bisa konfirmasi.
Ini baru ini, Pak.
Jadi tabayunnya itu nggak tahu mau ke mana.
Jadi gini, ada si X.
Gitu ya, saya nggak nyebut nama lah di PD Perjuangan.
Ini menurut Bu Mega begini begono gitu kan.
Ada yang di luar.
DPP, ada yang.
Di dalam DPP kalau ngomong ini seolah ini.
Sudah hampir 5 tahun kan di partai kan.
Ya di DPR.
Kalau lihat ininya itu.
Kader sampai Bu Mega.
Seperti saya ini jauh, Pak, nggak bisa.
Bagaimana kita mengkonfirmasi?
Apa yang saya sebut sebagai.
Jadi ada area yang kita tidak bisa konfirmasi.
Yang semua tergantung yang diomongin itu.
Bener nggak?
Kata Bu Megawati Soekarno Putri.
Benar nggak itu perintah Bu Megawati Soekarno Putri?
Belum tentu, Pak.
Karena nggak ada satupun.
Apalagi yang di daerah.
Pasti tergantung pada.
Dewan Kolonel ini melanggar gitu misalnya.
SP. Apa benar itu?
Kita nggak bisa, Pak.
Jadi ya udah terima aja.

Wah.
kolonel itu saya dianggap
Siap di PAW waktu itu.
Gara gara Dewan Kolonel itu saya dianggap melanggar.

Melihat KPK sekarang gitu di bawah kepemimpinan Firly Bahuri yang
Banyak ada kasus.
Etik ya dilaporkan gitu.
Bahkan ada yang dibawa sampai ke.
Polda Metro Jaya gitu.
Bahkan sekarang masa jabatannya pun bertambah karena ada putusan.
MK baru yang soal jabatan pimpinan KPK itu. Gini.
Yang tidak percaya.
Tergantung pada satu orang.
Saya tidak percaya.
Jadi tidak bisa misalnya.
Dipersepsikan jelek.
Ketuanya Pak Firly misalnya.
Nggak boleh begitu juga gitu.
Apa namanya, KPK dipersepsikan.
Jelek, KPK dipersepsikan bagus.
Itu ya kerja-kerja orang KPK secara menyeluruh.
Pimpinan aja ada lima.
Nggak ada yang satu lebih tinggi daripada.
Yang lain. Artinya kerja-kerja itu.
Juga dilakukan oleh.
Kemudian ada deputi, ada gitu.
Tidak satu orang. KPK bagus bukan karena.
Ketua KPK nya si X gitu.
Juga begitu, bukan karena.
Ketua KPK-nya si Y misalnya.
Kelembagaan secara pimpinan ya.
Kolektif.
Apa.
Saya dari dulu.
Waktu running pimpinan KPK pun.
Menganggap bahwa revisi Undang-Undang KPK itu.
Bahasa saudara melemahkan.
Saya kan nggak asal ngomong gitu. Kenapa?
Undang-Undang 30 tahun 2002 yang direvisi menjadi Undang-Undang.
undang undang sembilan belas tahun dua ribu sembilan belas
Itu membuat KPK.
Kurang ini, kurang.
Bahasa Jerman ini kurang bergas.
Dalimunthe nggak ngerti.
Kalau Rani mungkin ngerti ya.
Saya bedah satu-satu.
KPK sekarang tidak lagi.
Itu tidak independen.
Dia rumpunnya eksekutif.
Kan dia ASN.
ASN semua udah.
Publik hanya tahu bahwa pegawai KPK menjadi ASN.
Gitu. Pegawai negeri lah istilahnya.
Apa pengaruhnya ASN terhadap internal di KPK?
Orang jadi direktur, orang jadi itu.
Kode etik yang mengikat.
Dia harus mengacu pada undang ASN kan.
Kan di ASN gitu.
SOP dan lain sebagainya itu ada perubahan-perubahan pasti.
Yang kedua dia.
Sekarang kan di SP3.
Lo kan biasa dia bisa SP3.
Berarti nggak ada bedanya, Pak.
KPK itu anak kandung reformasi.
Dia dibentuk dulu karena.
Dianggap polisi dan jaksa itu.
Karena saking kuatnya korupsi.
Atau saking lemahnya.
Lembaga itu kita nggak tahu juga.
Jadi kemudian dibentuk KPK.
KPK dianggap dulu super body.
Jadi lembaga yang.
Super, punya kewenangan.
Ada satu pasal yang membingungkan di.
2019 itu tentang.
KPK udah saya pernah sampaikan, saya tanyakan juga ke pimpinan KPK waktu itu ya.
Supervisi, bisa mengambil alih kasus yang ditangani oleh.
Sekarang dengan dia bisa sp tiga.
Itu sama aja sebenarnya.
Nggak ada bedanya.
Jaksa bisa lidik.
SP3 juga SP3 sekarang. Saya tanya.
Apa bedanya KPK dengan?
Kejaksaan atau polisi.
Udah sama aja berarti.
Kasus yang ditangani misalnya. Dulu kan.
Korupsi itu kan disebut extraordinary crime.
Jadi kejahatan yang luar biasa saja yang ditangkap oleh KPK misalnya.
Sekarang sama aja kan.
Kejaksaan udah triliunan loh.
Malah sekarang dia selalu membanggakan survei yang bilang kita paling besar loh penangannya sekarang gitu dibanding KPK sama polisi gitu kan.
Dia membanggakan survei itu gitu. Enggak, Bu.
Bukan membanggakan, tapi memang publik sekarang ya.
Publik sekarang melihat kejaksaan.
Lebih bergas bahasa Bang tadi.
Lebih bergas dalam konteks.
Yang besar ya.
Yang besar-besar apa?
Rame di awal gitu.
Di akhir ke sana ke sana.
Wartawan ya, harusnya ngikutin juga itu.
Mafia minyak goreng.
Perekonomian negara, Pak. Ya.
Hasilnya yang jadi tersangka.
Itu udah berapa yang dikembalikan sekarang? Iya, makanya.
Saya sampaikan ke Jaksa Agung.
Itu tadi di awal.
Ramai tapi di.
Sekarang banyak yang mengapresiasi ya.
Kepada kejaksaan dan juga.
Itu juga kemarin saya sampaikan.
Sebaiknya Kejaksaan Agung itu juga ditiru oleh.
Kejati-kejati yang ada di.
Pecut buat KPK nih.
Sekarang kejaksaan yang bergas kalau kata Bang Johan.
KPK bukannya nggak bergas.
Polisi juga kurang.
Tapi dalam konteks.
Polisi juga punya.
Ini Pak, punya dukungan publik yang bagus juga.
Dia melebihi KPK juga dia.
Apa yang membedakan polisi?
Sekarang dengan dulu ya.
Kapolri sekarang itu saya lihat.
Kalau ada polisi nakal.
Itu tidak hanya dimutasi.
Tidak hanya dipecat.
Iya, gak cuma etik.
Tidak ada lagi batasan.
Dia bintang atau bukan bintang.
Bintang dua pun disikat sama.
Sekarang itu yang merecovery.
Tindakan-tindakan oknum polisi yang bejat.
Yang sebulan 2 bulan ini kita saksikan.
Dengan penegakan yang.
Recovery lah itu.
Dukungan publik kepada.
Karena itu tadi.
Karena tidak hanya di.
Penegak hukum itu jangan dimutasi.
Saya selalu sampaikan itu.
Sama Jaksa Agung, sama.
Kapolri, kalau ada polisi nakal.
Jangan hanya dimutasi.
Jangan hanya dipecat.
Dan hukumannya harus ditambah, Pak.
Kembali lagi ngomongin Firly sebenarnya, Bang.
Masih ada yang penasaran sebenarnya publik ini kan kemarin sempat muncul.
Perpanjangan masa jabatan itu.
Buat ngelanjutin biar ngamanin pilpres katanya.
Abang sebagai Komisi 3 DPR nih.
Tidak percaya dengan.
Kalau saya tidak.
Indikasi-indikasinya secara firm.
Yang saya ambil contoh yang kemarin.
Ada penetapan tersangka.
Menjelang pilpres banyak tersangka nih gitu.
Yang Kominfo kan Nasdem dia.
Ada kaitannya sama itu.
Penjagalan Anies gitu.
Padahal penjelasannya kejaksaan itu.
Tinggal kita aja lihat ini apakah.
Apakah itu benar atau tidak gitu.
Jangan dulu di semua di itu.
Soal MK juga itu.
Menteri Pertanian katanya juga nih.
Oh, yang Isunya jadi. Yang baru ya.
Formula E katanya.
Jadi semua itu.
Yang nuduh begitu.
Ada kepentingan politik juga dong.
Gak boleh dia ngomong.
Saya demi bangsa dan negara.
Pret itu namanya.
Pasti ada kepentingan politik dia.
Kalau dia pendukung Anies ya pasti dia ngomong begitu gitu.
Yang nggak mendukung Anies.
Seolah olah dia membantah bahwa itu nggak ada hubungannya.
Yang tidak mendukung Anies.
Itu biasa, Pak, begitu itu.
Saya puluhan tahun di.
Kalau KPK nyidik ini, oh ini ada ini karena takut sama.
Waktu itu SBY ya sama SBY.
Nggak benar juga di zaman.
Pak SBY dulu kan KPK dianggap.
Nggak benar juga.
Pak SBY itu.
Bagus menurut saya waktu itu tidak ada campur tangan.
Kepala negara dia enggak.
Nggak ada cawe-cawe berarti Bang?
Jangan pakai cawe-cawe nanti dikaitkan sama itu. Enggak.
Tidak ada intervensi ke.
Nggak ada yang murni itu yang ngomong begitu.
Tinggal kita aja ngawasin KPK gitu ya.
Kan ada ininya kalau di KPK itu ya enggak semua.
Nggak cuma di KPK, di semua.
Kan ada mengujinya nanti.
Di mana? Di pengadilan. Pengadilan bukan bagian dari KPK.
KPK tidak ada kepentingan politik yang.
Seperti yang di.
Yang berkaitan sama Anies ya.
Dan memutuskan orang ini tersangka tidak tersangka.
Zaman dulu, saya nggak tahu sekarang.
Itu prosesnya panjang, Pak.
Deputi Penindakan Pimpinan KPK.
Ada gelar kasus namanya.
Nah itu baru di.
Itu terjadi perdebatan gitu.
Bang Johan kan pernah nyinggung soal
Pak Mahfud nih.
Biasanya kalau yang bikin gaduh bisa di reshuffle nih gitu-gitu.
Nah, kita penasaran sebenarnya.
Pak Mahfud ini.
Gimana ya, karena kita mungkin orang luar ngelihatnya, wah.
Di dalam nih.
Ini memang sesuai instruksi dari presiden atau memang Pak Mahfud?
Berdiri sendiri gitu. Dia memang.
Pengen bongkar aja gitu.
Saya sampai hari ini masih.
Percaya Pak Mahfud MD ya.
Karena gara-gara Pak Mahfud MD itu.
Saya kira banyak kasus.
Kita perlu orang-orang seperti Pak Mahfud MD.
Sampai hari ini pun.
Saya menganggap bahwa Pak Mahfud MD itu.
Dan dia sering.
Nggak denger loh itu yang.
Kemarin banyak hal lah, banyak hal.
Bahkan di dalam rapat itu yang undang-undang perampasan aset.
Saya sampaikan ke Pak Mahfud.
Undang-undang perampasan aset itu karena itu.
Koheren ya, atau memperkuat undang-undang.
Tipikor, undang-undang.
Sebenarnya kan saya mengingatkan ke Komisi 3 juga.
Itu kan ada ancam mengancam.
Mengancam Pak Mahfud.
Saya semua.
Ini cuman di media sosial dipotong-potong. Jadi saya seolah-olah ini Pak Mahfud.
Kalau mau lengkap, saya bilang.
Teman-teman Komisi 3 jangan ngancam-ngancam Pak Mahfud.
Kalau sedang berkuasa nggak ada yang berani otak-atik.
Tapi kalau sudah nggak berkuasa.
Kena sendiri karena.
Yang lurus itu hanya penggaris saya bilang di.
Di ruangan ini kan termasuk saya.
Yang lurus adalah.
Hanya penggaris saya bilang gitu. Termasuk juga.
Saya ingatkan pada tamu-tamu kita ini semuanya gitu. Itu.
Bukan pretensi nuduh si A atau si B.
Tidak baik. Saya mengingatkan pada.
Saya tambahin juga, saya dulu di KPK banyak tahu lah.
Saya sampaikan waktu itu.
Itu tidak bermaksud untuk.
Kita mengingatkan itu kan rapat.
Yang hal yang penting malah dibelokkan pada.
Ancam mengancam. Itu maksud saya itu gitu. Tapi.
Di media sosial dipotong-potong yang.
Termasuk CNN juga itu.
Dipotong di belakangnya doang, yang ribut-ribut doang itu.
Wah, jangan-jangan nih Pak Jokowi mau nyentil lewat Bang Johan nih kan.
Jadi Pak Mahfud jangan terlalu inilah, jangan terlalu berani lah.
Apa adanya, Pak.
Saya itu nggak ada.
Nggak ada sesuatu yang kemudian.
Bang, mungkin terakhir nih ya.
Karena udah diingetin waktu.
Tapi terakhir nih Pak, pengen nanya.
Pengen nanya ini kan, penasaran.
Karena bulan Bung Karno.
Jadi sebenarnya kita pengen nanya juga nih soal.
Besok ada iya di GBK itu.
Sampai ke pengurus DPC ya.
Diundang di.
Termasuk juga fraksi, termasuk juga.
Undangan ya dari partai maupun.
Presiden Jokowi juga.
Diundang dan akan hadir.
Kenapa sih PDIP itu sampai sekarang tuh masih
Dalam tanda kutip ya, menjual nama besar.
Ada ketakutan kalau nggak bawa nama besar Bung Karno tuh.
Laku gitu di masyarakat gitu.
Bukan soal takut.
Perjuangan itu kan ideologi yang lahir ya dari PDI Perjuangan itu kan.
Saya kira Bung Karno tidak hanya milik.
PDI Perjuangan saja.
Bung Karno adalah tokoh yang.
Dipunyai oleh seluruh masyarakat.
Ini garis partai ya.
Garis partai ya.
Bukan soal takut kalau.
Ya ini memang ideologi partai, garis partai yang kemudian.
Bung Karno lah yang menjadi.
Bahkan teladan juga dalam kaitan dengan.
Yang disampaikan Bung Karno.
Ideologi yang ada di.
Sebelum kita closing kan, kita ingetin lagi buat.
Oke, kalau gitu.
Makasih Bang Johan.
Sudah hadir di sini. Terima kasih juga.
Mungkin nanti kalau udah ada ketemu informasi blank spot.
Ini istilah baru loh.
Oke, kalau gitu.